Menjadi perang dunia ketiga, menurut saya sebagai sebuah kemungkinan ada, pasti ada sebagai sebuah kemungkinan.
Cuman kalau dibaca dari perkembangan yang ada sekarang, minimal sampai hari ini,
Maka sebenarnya justru yang terjadi semua mencoba melakukan segala sesuatu.
Untuk konflik ini tidak berkembang menjadi lebih luas.
Atau yang dikenal sebagai harbun iklimi atau perang kawasan atau perang regional.
Nah, itu artinya kalau untuk menjadi perang kawasan aja semua pihak berupaya untuk menahan diri.
Maka potensi untuk menjadi perang dunia jauh lebih jauh lagi gitu.
Dan apa yang dilakukan oleh Israel, serangan yang balik yang dilakukan menurut saya.
Itu mencerminkan bahwa Israel sendiri
Tunduk dan mengikuti keinginan dari negara-negara sekutu, terutama Amerika.
Yang tidak menginginkan konflik ini tidak menjadi perang kawasan atau harbun iklimi tadi.
Karena itu saya melihat Israel secara sengaja memilih serangan balasan.
Dengan cara yang terbatas, ya, dengan cara yang terukur.
Bahkan itu tidak memantik Iran untuk memenuhi janjinya.
Yaitu bahwa kalau Israel membalas,
Iran akan melakukan serangan balasan lebih lanjut yang lebih besar.
Tapi dengan serangan yang seperti dilakukan kemarin.
Di mana cukup terbatas, bahkan tidak diakui sebagai serangan langsung oleh Israel.
Justru sumber tidak resmi dari Amerika yang mengatakan itu serangan Israel.
Dan Iran sendiri menganggap ini bukan serangan rudal jauh.
Maka semua unsur ini menunjukkan bahwa serangan ini tidak potensi untuk menimbulkan eskalasi lebih besar.
bahkan media media timur tangga ini menunjukkan bahwa serangan ini tidak potensi untuk menimbulkan eskalasi lebih besar
Timur Tengah hari ini itu banyak memberikan analisa.
Bahwa serangan balasan Israel itu.
Seakan-akan justru menjadi serangan penutup.
Untuk tidak melanjutkan konflik terbuka dengan Iran.
Justru ini menjadi titik perubahan kembali kepada konflik tradisional.
Dan di tempat-tempat yang lebih dekat dengan Israel.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.